Dua perahu naga menyemarakan ritual sembahyang keselamatan laut di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Sembahyang keselamatan laut yang diikuti oleh ribuan umat Buddha ini merupakan ungkapan rasa syukur.
Kemudian mereka juga memohon keselamatan agar senantiasa aman dari musibah.
Menyambut bulan kelima kalender Tionghoa, ribuan masyarakat Tionghoa di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Melakukan ritual sembahyang keselamatan laut di pelantar selama seminggu.
Tradisi yang dikenal dengan Festival Pokcang ini diwarnai dengan lomba dayung perahu naga.
Di Laut Pelantar 2 dan Pelantar 3 Tanjung Pinang.
Sudah lebih dari 100 tahun, tradisi leluhur warga Tionghoa ini rutin dilakukan setiap tahun.
Dalam sembahyang keselamatan laut ini, umat Buddha mendoakan pejuang-pejuang dan pahlawan Tionghoa yang gugur di laut.
Selamatan, supaya dapat keselamatan. Terus apa tradisi uniknya ini, Bang? Ya, untuk keselamatan laut. Ya, selamat laut, selamat semua gitu lah, untuk selamat.
Lomba dan sampan.
Pesertanya dari mana aja? Perendak 3, Perendak 2, Sungai Ladi, Kuta Lembu, Perendak Dato.
Selain mendoakan pejuang yang telah wafat, sembahyang keselamatan laut ini juga dimaksudkan untuk meminta berkah.
Dan rezeki yang lebih baik dan senantiasa jauh dari musibah.
Sembahyang keselamatan laut yang disambut meriah warga Tionghoa ini juga dimeriahkan.
Acara barongsai, dan hiburan malam.